Afif kok buru-buru begitu?
Enggak, itu gak akan terjadi.
Ada apa lagi?
fikih sayang ya ampun jangan nangis terus dong sayang
Ya ampun, kamu jangan nangis terus.

Aku berharap kamu mengerti Kak Fani yang belakangan bertindak gak rasional.
Mungkin kita bisa melihat kalau Kak Fani itu dia perempuan yang tangguh.
Dia perempuan yang kuat, mandiri.
Dia itu rapuh, Bella.
Semenjak dia ditinggal menikah oleh laki-laki yang dia cintai, dia nggak pernah punya pasangan.
Apalagi orang tua kami meninggal nggak lama setelah adik kami meninggal.
Jadi di keluarga ini hanya tinggal aku dan Kak Fani.
Kami berdua saling memiliki.
Aku gak mau ngelawan dia.
Aku gak mau ngebuat Kak Fani merasa dia hidup sendiri di dunia ini.
Aku harap kamu ngertiin itu.
Aku yakin kamu bisa bersabar menghadapi Kak Fani.
Aku yakin nantinya Kak Fani dan kamu bisa akrab.
Kalian akan bisa saling mengerti.
Terjadi di rumah ini. Afif. Ada apa lagi, Cynthia? Afif.
kamu malah main sama anak orang lain
Kamu dapat dari mana video itu?
Aku dapat video ini dari pembantunya Reno, dia ngirimin aku video ini.
Lagian ngapain sih si Reno tuh diam aja?
Aku mau telepon Reno, Ma. Aku kesel sama dia.
Kakaknya itu terus memaki Bella, menghina Bella, dan dia diam aja kayak patung.
Kamu gak boleh telepon Reno atau Bella karena itu bukan urusan kamu lagi.
Mah, mau bagaimanapun juga.
Bella itu adalah ibu dari anak-anak aku, Ma. Kasihan dia.
Mama tahu sayang. Tapi Bella kan udah bukan tinggal di sini lagi.
Bella udah punya rumah. Apa pun yang dilakukan sama Reno itu urusan Reno.
Karena Reno adalah suaminya Bella, bukan kamu.
Iya, Ma, aku tahu itu. Tapi apa Mama nggak kasihan sama Bella?
Afif, Mama ini perempuan. Tentu Mama akan kasihan sama Bella.
Tapi mama mau berbuat apa? Kita nggak bisa buat apa-apa lagi.
Ini semua gara-gara kamu sih.
Sepertinya aku harus menjalankan rencanaku lebih cepat dari yang aku kira.
Nggak ada apa-apa kok, Ma.
Aku ngantuk. Aku tidur dulu ya.
ma aku mau pesankan ini resultados nya aja dong
Mau nemuin Bella?
Jadi.

Ada apa lagi sama

Kamu mau susu?
sayang ya ampun mampu mohon tenang
Mohon tenang, sayang.
Ya Allah, kenapa sih hidup aku kayak gini banget?
Kiki sendirian, gak ada yang bantu.
Afif. Aku sama sekali.
Udah harus.
Kenapa? Ngurus kerjaan rumah.
Sepertinya Cynthia butuh babysitter deh.
Pasti kerepotan. Kalau misalnya nggak ada babysitter.
Kan kasian juga.
Ya, terserah kamu aja.
Emangnya kenapa sih?
Itu mama lihat sendiri, Cynthia kerepotan kan?
Kasian Vicky-nya.
Ya udah terserah deh.
Yaudah, Abi berangkat dulu ya, Ma. Kamu mau ke mana?
Ada urusan yang aku harus selesaiin dulu.
Pasti sebentar lagi.
Mama Sylvia akan mencarikan pengasuh.
Buat aku. Dan aku.
Bebas tugas dari mengurus Vicky.
Hai, ini kesekian kali kita bertemu kan?
Iya, aku juga tadi mau bilang gitu.
Menurut aku, sepertinya nggak ada yang kebetulannya di dunia ini.
Ya kamu percaya atau enggak ya terserah.
Ini handphonenya.
Handphonenya aku boleh pinjam lagi nggak?
Udah masuk.
Thank you. Sorry, aku buru-buru.
Padahal kita kan pengen juga.
Ganteng banget, Val.
Ah, gue serasa
Yang penting dia gak deket-deket sama ibunya.
Dia tertarik sama aku.
Dari si cowok keren.
Tadi kamu cantik banget pakai baju merah muda.
Tuti, bikinin saya.
Nanti taruh di kamar.
Tadi Kak Fani kedengerannya minta es teh.
Ya udah, biar aku aja yang buatin.
Mudah-mudahan ini awal yang baru buat kami.
Agar kami bisa akur.
Kak Fani, Kak, mungkin Kak Fani.
ini juga untuk noodling children
ini selalu kita buat

Bu Fani gak akan tahu kalau aku masukin jamu.
Dia.

bu fania gak akan tahu kalau aku masukin jamu ke minumannya
Sampai jumpa.